Kita kembali lagi menyaksikan proses kedatangan dari vaksin tahap ke-14.
Yang saat ini berada di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Saat ini pemerintah kembali menerima kedatangan vaksin COVID-19.
Rencananya vaksin batch ke-14 ini.
Diterima pada pukul 12.05 waktu Indonesia Barat.
Kedatangan vaksin ini sejumlah 8 juta dosis vaksin dalam bentuk bulk.
Sama seperti sebelumnya, vaksin dalam bentuk bulk ini akan kembali diproduksi oleh Bio Farma.
Sebelum akhirnya nanti akan kembali disuntikan kepada masyarakat.
Adapun sejauh ini vaksin COVID-19 selain dari Sinovac.
Pemerintah juga menggunakan vaksin AstraZeneca.
Yang dikembangkan oleh perusahaan vaksin asal Inggris.
Bekerjasama dengan Universitas Oxford.
Sementara vaksin gotong royong oleh para pelaku usaha lainnya yaitu vaksin Sinopharm.
Saat ini kita saksikan kedatangan vaksin COVID-19 tahap ke-14.
Yang akan segera diproses.
Dan dari pihak Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Airlangga Hartarto mengatakan.
Jumlah vaksin yang telah diterima hingga saat ini mencapai 83,9 juta vaksin.
Vaksin pada hari ini.
Sebanyak 8 juta vaksin yang nantinya.
Akan kembali diproses dan diproduksi oleh Bio Farma.
Sebelum akhirnya nanti akan disuntikan kepada masyarakat.
Rencananya memang adalah vaksin Sinovac.
Yang selain nantinya pemerintah juga akan menyuntikkan vaksin AstraZeneca.
Dan juga untuk vaksin gotong royong.
Nanti para pelaku usaha akan menggunakan vaksin Sinopharm.
Sejauh ini vaksin yang telah diterima oleh pemerintah.
Yaitu vaksin Sinovac sebanyak 3 juta dosis.
Vaksin AstraZeneca sebanyak 6,4 juta dosis.
Dan vaksin Sinopharm sebanyak 1 juta dosis.
Sementara untuk vaksin Sinovac dalam bentuk bahan baku.
Telah diterima pemerintah sebanyak 83,9 juta dosis.
Setiap bulannya Indonesia kedatangan rata-rata 10 hingga 15 juta vaksin Sinovac dalam bentuk bahan baku.
Namun pada bulan Mei ini Indonesia menerima 16 juta dosis vaksin.
Sebelumnya kiriman vaksin Sinovac batch ke-13 dengan total 8 juta vaksin telah diterima oleh pemerintah pada 25 Mei 2021 lalu. Karena kita tahu dengan vaksinasi justru ini membantu kita apa? Mencegah daripada penularan, mencegah dari kematian.

Saya ingin menyampaikan kami sesuai dengan penugasannya Kementerian BUMN.
Kita terus bekerja keras untuk mendapatkan vaksin merah putih.
Yang sekarang kita bekerja sama dengan 5 universitas dengan 2 lembaga penelitian.
Tidak cukup di situ, kami juga membuka diri bekerja sama dengan pihak-pihak lain.
Karena kita ingin juga bisa memproduksi vaksin sendiri.
Tidak hanya vaksin import.
Insya Allah kerja keras ini kita bisa lihat nanti di akhir tahun dan awal tahun depan.
Apakah kita bisa ada kemajuan dengan vaksin merah putih?
Ataupun vaksin kerjasama dengan pihak lain.
Saya terima kasih mengucapkan kerjasama yang luar biasa.
Daripada Menteri Kesehatan, dari pihak Kementerian Keuangan.
Yang selama ini bersama BUMN berjibaku untuk memastikan.
Daripada vaksinasi bisa berjalan dengan baik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.